Kau berada di padepokan Arga Liwung, Nimas Rara Santang.
Bertahanlah, kau pasti akan selamat.
Aku tidak kuat, Nyai.
Kau terkena pukulan tingkat 6 dari Patra Yitma.
Sehingga lukamu begitu parah.
Aku tidak bisa melakukan apa pun.
Kecuali satu hal.
Kau harus belajar jurus Patrayitma tingkat 6.
Cuma itu satu-satunya cara.
Karena tenaga dalam dari jurus itu.
Bisa mengobati luka dalammu karena jurus itu.
Aku akan memberikan sebagian tenaga dalamku untukmu.
Sehingga kau bisa cepat pulih.
Apakah kau mau menjadi muridku?
Bukannya aku tidak mau, Nyai.
Tapi kalau Nyai memberikan sebagian tenaga dalam kepadaku.
Bagaimana nanti kalau orang-orang Puri Bintang Utara tahu?
Udah datang kemari untuk menyerbu.
Benar apa yang dikatakan oleh Nyimas Rara Santang.
Sangat berbahaya jika mereka sampai menyerbu kemari.
Keadaan guru sudah habis tenaganya.
Tidak ada lagi yang bisa kita lakukan kecuali itu.
Aku melakukan sendiri.
Aku tidak akan mampu menggempur serangan Paman Datuk Awang.
Kita segera mulai.
Jaga padepokan dengan baik.
Aku akan membawa Nimas Rara Santang.
Ke Danau Bulan.
Karena cuma di situ tempat satu-satunya yang aman untuk berlatih.
jangan lupa untuk berlangganan
jangan lupa untuk berlangganan
jangan lupa untuk berlangganan
jangan lupa untuk berlangganan
jangan lupa untuk berlangganan
jangan lupa untuk berlangganan
jangan lupa untuk berlangganan
jangan lupa untuk berlangganan
jangan lupa untuk berlangganan
jangan lupa untuk berlangganan
jangan lupa untuk berlangganan
jangan lupa untuk berlangganan
jangan lupa untuk berlangganan
jangan lupa untuk berlangganan
jangan lupa untuk berlangganan
jangan lupa untuk berlangganan
jangan lupa untuk berlangganan
jangan lupa untuk berlangganan
jangan lupa untuk berlangganan
jangan lupa untuk berlangganan
jangan lupa untuk berlangganan
jangan lupa untuk berlangganan
jangan lupa untuk berlangganan
jangan lupa untuk berlangganan
jangan lupa untuk berlangganan
jangan lupa untuk berlangganan
jangan lupa untuk berlangganan
jangan lupa untuk berlangganan
jangan lupa untuk berlangganan
jangan lupa untuk berlangganan
jangan lupa untuk berlangganan
jangan lupa untuk berlangganan
jangan lupa untuk berlangganan
jangan lupa untuk berlangganan
Wah!
jangan lupa untuk berlangganan
jangan lupa untuk berlangganan
Adalah orang yang akan melahirkan raja-raja.
Di tanah Pasundan.
Untuk apa aku menghinakan diri mengabdi pada Nyai Dewi yang selalu memandangku sebelah mata?
Nimas Rara Santang. Aku harus bisa mendapatkannya.
Agar anak-anakku kelak menjadi raja-raja di tanah Pasundan.
Terima kasih, Ayah.
Kau telah mengajariku.
Jurus kelelawar hitam tingkat terakhir.